Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau GAIKINDO pada Rabu menggelar konferensi pers menjelang pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS.
Ketua Umum Gaikindo Yohanes Nangoi mengatakan penjualan kendaraan roda 4 pada paruh pertama 2023 ini telah mencapai lebih dari 505 ribu unit.
Angka ini naik 6,5% dibanding raihan pada periode yang sama di tahun 2022.
Sejumlah brand otomotif yang akan diperkenalkan dan yang sudah memasarkan produknya di Indonesia berencana melakukan pembuatan pabrik secara lokal.
Hal ini yang kemudian didorong guna terciptanya lapangan kerja baru, transfer teknologi, menggenjot produktivitas dalam negeri sekaligus menekan harga jual.
Banyak sekali model-model perusahaan-perusahaan baru, terutama dari Cina.
Itu Anda tahu ada berapa sekarang brand Indonesia ya, brand Cina yang beroperasi di Indonesia?
Dan kira-kira mungkin 9 sudah jadi anggota Gaikindo dan juga sudah ikut Gaik ini, dan bahkan semuanya, hampir semuanya ikut di GIIAS ini.
Mereka lagi mengajukan terus ke kita, jadi it's very positive. Kita tinggal tunggu aja lagi sebentar lagi nanti.
Nah, ini akan lebih rame, lebih banyak model, dan mereka biasanya lebih cepat untuk bisa melakukan ekspor.
Pembuatan secara lokal ini terbagi dalam dua kategori, yakni assembling atau perakitan maupun pembuatan secara utuh.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.